PT Kereta Api Indonesia mulai menjual tiket kereta api untuk keberangkatan mudik 2023 sejak 26 Februari lalu.
Tiket dijual secara bertahap sesuai dengan kebijakan penjualan tiket 45 hari sebelum tanggal keberangkatan.
Jumlah tiket yang sudah terjual hingga Selasa 7 Maret untuk kereta yang diberangkatkan.
Dari daerah operasi 2 yakni Stasiun Bandung dan Stasiun Kiara Condong adalah 30.952 tiket.
Dan 111.000 tiket yang disediakan.
Secara keseluruhan akan dijual 250 ribu tiket kereta pada masa mudik 2023 dari Daops 2.
Sejauh ini kereta api Kahuripan dan kereta api Kutojaya Selatan menjadi kereta yang banyak dipesan oleh pemudik.
Nah, untuk tanggal favorit sendiri ini kan kebetulan hari ini adalah H-1 kalau prediksinya sebelum Lebaran.
Jadi sudah bisa dijual.
Dan tanggal favoritnya adalah tanggal 20, 19, dan 21.
Nah, untuk kereta api favoritnya sendiri yang menjadi tujuan favorit masyarakat adalah kereta api Kahuripan dan Kutojaya Selatan.